Kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Dan pelemahan rupiah ini didorong oleh penguatan dolar Amerika Serikat terhadap mata uang global.
Sejalan dengan rilis data tenaga kerja yang secara mengejutkan lebih kuat dibandingkan perkiraan.
Dan investor juga memperkirakan The Fed akan mempertahankan pendekatan agresif pada pertemuan FOMC meeting berikutnya.
Ekspektasi tersebut mendorong dolar Amerika Serikat ini menjadi lebih kuat dan yield US Treasury yang lebih tinggi.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada hari ini?
Mari kita lihat bersama pada pukul 9.10 waktu Indonesia Barat.
Sentimen negatif berasal dari penurunan indeks kepercayaan konsumen turun ke 117 di September 2022 dari 124 di Agustus 2022.
pukul sembilan sepuluh waktu indonesia barat
Di akhir tahun 2000.
Namun investor ini juga masih diprediksi akan fokus pada saham-saham blue chip dan energi untuk perdagangan minggu ini.
Dan semoga akan membuka peluang technical rebound pada IHSG.
Dan selanjutnya mari kita pantau posisi pembukaan bursa saham Asia.
Mari kita lihat bersama, semuanya berada di zona merah.
Ancaman resesi global dan turunnya demand dari pasar Tiongkok karena zero COVID policy yang masih diperpanjang.
Dan sektor coal dan metal ini juga menjadi salah satu yang paling terpukul di pasar karena policy ini.
Ketegangan politik juga menambah ketidakpastian di pasar.
Ini karena investor menantikan bagaimana Kremlin dan juga Tiongkok merespon ledakan.
Yang menghantam satu-satunya jembatan penghubung antara Crimea dengan Rusia.
Selain itu pada pertengahan Oktober nanti, yaitu adalah 20 Oktober.
20th Party Congress akan diselenggarakan nanti di Tiongkok.
Ini akan menentukan masa jabatan Xi Jinping, apakah akan diperpanjang 5 tahun lagi.
Dan kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa.
Mari kita lihat bersama.
Seiring dengan kekhawatiran atas kenaikan suku bunga dari Bank Sentral Amerika Serikat.
Dan juga Inggris dan dampaknya ini terhadap pertumbuhan ekonomi.
Dan pasar di Eropa juga mengamati perkembangan di Ukraina.
Di mana perang menunjukkan tanda-tanda yang meningkat.
Beberapa ledakan ini sudah menghantam pusat ibu kota Ukraina Kiev pada hari Senin.
Dan saham Eropa awalnya mengikuti sentimen negatif global karena investor mempertimbangkan.
Bahwa data pekerjaan Amerika Serikat minggu lalu akan menjaga Federal Reserve.
Pada jalur kenaikan suku bunga yang agresif.
Dan sekarang mari kita lihat ke Wall Street, bagaimana kinerja di Wall Street.
Gabungan saham-saham teknologi ini sangat terpukul saat ini.
Dan investor ini khawatir ya pada dampak kenaikan suku bunga yang lebih lanjut.
Mereka juga menjual saham-saham teknologi dan juga pabrik chip.
Setelah Amerika Serikat mengumumkan pembatasan yang bertujuan melumpuhkan industri semiconductor Tiongkok.
Dan beberapa saham semiconductor ini menyentuh level terendah 2 tahun terakhir.
Setelah pemerintahan Biden menerbitkan serangkaian kontrol ekspor pada hari Jumat.
Investor juga sangat berhati-hati menjelang musim.
Pendapatan kuartal ketiga Amerika Serikat yang akan dimulai pada hari Jumat.
Dengan hasil dari beberapa bank besar.
Kita akan memantau bersama laporan keuangannya.